Banjir di Jakarta semakin dilematis karena terjadi di masa pandemi.
Selain penanganan warga di tempat pengungsian,
Petugas juga harus memastikan penerapan protokol kesehatan dijalankan dengan ketat.
Tapi pada faktanya masih banyak warga yang belum patuh.
Susahnya di situ memang kami sudah ingatkan juga gitu.
Terutama anak-anak kecil nih.
Ya mungkin karena pakai masker itu sebenarnya juga nggak enak ya.
Tapi mau nggak mau di masa kita seperti ini.
Benteng awal kita yang paling mudah dan paling gampang untuk menghindari COVID ya pakai masker.
Tak berbeda di kawasan permukiman, banyak warga tak patuh protokol kesehatan.
Lalu lalang tanpa masker, bahkan saat berinteraksi satu sama lain.
Tanpa mengenakan masker serta jaga jarak.
Antisipasi-antisipasi terhadap penanganan banjir di DKI Jakarta secara keseluruhan sudah dipersiapkan.
Skenario-skenario yang akan diterapkan berhubungan dengan bagaimana penanganan pengungsi di masa pandemi ini juga sudah dibuat.
Tinggal bagaimana kita memastikan implementasinya akan diterapkan di sejumlah pengungsian warga.
Jika kondisi yang sama atau banjir ini terjadi kembali di sejumlah titik yang menjadi langganan banjir.
Warga tak menampik ada imbauan soal protokol kesehatan.
Namun kondisi seperti ini membuat mereka dihadapkan pada situasi yang sulit.
Pun nggak ada yang iyong sama masker, nggak ada.
Boro-boro ngurusin masker.
Ngurusin diri sendiri aja susah.
Meski PPKM Mikro sudah berlaku, realitas seperti ini masih jamak ditemui di sejumlah kawasan permukiman warga di DKI Jakarta.
Perlu tindakan tegas serta pengawasan yang lebih ketat agar transmisi kasus infeksi COVID-19 tidak semakin meluas.
Ferdi Ilyas, Maranatha Tambu Bolon, Jakarta.